Yang berlokasi di Purworejo.
Lokasi inilah yang akan dikembangkan menjadi kawasan.
Inilah Borobudur Highland yang berjarak 12 km dari Candi Borobudur.
Dan 1 jam perjalanan dari Yogyakarta International Airport. Tentunya, semua perencanaan pembangunan
Di lahan seluas 300 hektar lebih ini,
Badan Pelaksana Otorita Borobudur terus melakukan pengembangan.
Setelah pemerintah menetapkan Candi Borobudur menjadi objek wisata super prioritas.
Melalui Peraturan Menteri Keuangan.
Pemerintah menetapkan tarif masuk kawasan ini sebesar Rp4.000 hingga Rp15.000 per orang.
Tarif itu berlaku untuk warga negara Indonesia.
Sedangkan untuk tarif kendaraan sebesar Rp5.000 hingga Rp25.000 sekali masuk.
Badan Pelaksana Otorita Borobudur menegaskan.
Biaya tersebut hanya tarif masuk kawasan, bukan untuk biaya layanan di dalam.
Namun saat ini pihaknya masih menggratiskan tarif masuk itu.
Ada amphitheater, ada atraksi-atraksi lain, nah itu lain lagi tarifnya.
Kemudian nanti ada juga lahan-lahan yang akan disewakan dengan pihak ketiga, beda lagi tarifnya.
Jadi yang 4.000 sampai 15.000 ini kira-kira pintu gerbangnya untuk ya, pelayanan.